Pada Desember 2018, seorang asisten staf ahli untuk anggota Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan mengaku dilecehkan oleh atasannya.
Korban yang mengaku kerap diintimidasi dan takut dipecat bahkan mengalami kekerasan seksual saat perjalanan dinas.
Terduga pelaku membantah hal ini.
Atas kasus ini, Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan telah menonaktifkan terduga pelaku dan juga korban.
Kejahatan seksual yang dilakukan oleh atasan saya di Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan.
Itulah pengakuan Rizky Amelia.
Asisten staf ahli yang bekerja untuk seorang anggota Dewan BPJS Ketenagakerjaan bernama Syafri Adnan Badarudin.
Sejak bekerja 2 tahun lalu, Rizky Amelia mengaku mengalami pelecehan secara verbal dan fisik oleh atasannya.
Rizky, Amelia mengaku diperkosa 4 kali oleh Syafri Adnan Badarudin.
Orang diktator seperti dia.
Saya takut dengan sosok si pemerkosa yang memang seorang tokoh.
Beliau adalah seorang yang sangat dominan, dihormati, dan bahkan ditakuti di lingkungan BPJS Ketenagakerjaan sendiri.
Saya takut bahwa dia akan melakukan kekerasan fisik atau bahkan menghancurkan hidup saya.
Terduga pelaku membantah semua tuduhan yang disampaikan.
Berbagai tuduhan yang ditujukan kepada saya adalah tidak benar adanya dan bahkan merupakan fitnah yang keji.
Dua, saya pada saat ini sedang menempuh jalur hukum untuk menegakkan keadilan dan mengungkapkan kebenaran.
Hal yang menjadi dasar utama pertimbangan kami untuk mundur adalah beredarnya dan berkembangnya opini publik.
Dengan adanya tuduhan yang tidak berdasar, yang tidak proporsional, bahkan cenderung fitnah.
Dari salah seorang.
Dari komite di bawah dewan pengawas.
Yang patut diduga juga dikendalikan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Atas kasus ini, Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan telah menonaktifkan Syafri Adnan Baharudin dan Rizky Amelia.
Rizky Amelia turut diskors oleh Dewan Pengawas karena menyebarkan percakapan pribadinya dengan Syafri Adnan Baharudin.
Tahunya baru belakangan kok mau melindungi gimana?
Ini masalah pribadi lah kalau sudah seksual harassment.
Dan sebagainya kita nggak ada tahu.
Itu pribadi yang berimbas kepada kami karena dia dua-duanya kan di bawah Dewas ini.
Jadi terpaksa saya harus menonaktifkan dua-duanya supaya cooling down dan bisa fokus menyelesaikan masalah ini.
Bagaimana caranya? Ini terpisah dulu.
Jadi skors itu sebenarnya untuk melindungi dia juga.
Sementara saya tidak bisa berbuat apa terhadap SAB karena kapasitas kita kan ini ditunjuk presiden ya.
Jadi ada proses eksternal tadi itu.
Rizky Amelia telah melaporkan kasus ini ke Dewan Jaminan Sosial Nasional pada awal Desember.
Ia juga telah mengirim surat kepada Presiden Joko Widodo.
Sesuai dengan Peraturan Pemerintah Nomor 88 Tahun 2013, penyelesaian kasus ini hanya dapat dilakukan melalui pembentukan tim ad hoc oleh DJSN.
Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan menyatakan tidak benar bahwa Dewan Pengawas secara bersama-sama melindungi SAB dalam kasus dugaan asusila.
Yang melibatkan salah satu anggota Dewan Pengawas dengan korban RA.
Ketua Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan Guntur Wicaksono menjelaskan,
Laporan atas dugaan asusila ini baru diketahui oleh dirinya dan anggota Dewan Pengawas lainnya setelah mendapatkan tembusan surat dari RA.
Yang ditujukan ke Dewan Jaminan Sosial Nasional tanggal 6 Desember 2018.
Guntur menambahkan pihaknya menyayangkan ada pihak-pihak yang menuduh tata kelola Dewan Pengawas dinilai buruk dan tumpang tindih dalam rekrutmen.
Padahal pihaknya selalu diawasi oleh OJK.
BPK dan DJSN dengan mendapatkan predikat baik.
Sementara dalam proses rekrutmen, pihaknya mengaku telah sesuai dengan regulasi Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2011. Hari ini.
Dan yang terakhir sebagai penutup saya kira kami mohon isu-isu SAB maupun Dewas ini tidak dipolitisir lah.
Untuk kepentingan-kepentingan yang mendiskreditkan khususnya badan tercinta ini BPJS TK.
Sehingga nanti ya, sebagai badan hukum publik.
Kepercayaannya bisa menurun.
Ini yang kita khawatirkan dan mudah-mudahan sekarang masih berjalan normal.
Dan kami juga sekarang mengikuti proses hukum di proses panel namanya, proses panel di DJSN.
Saya kira sebentar lagi kami juga dipanggil ini.
Karena hari ini saya dengar ada yang dipanggil.
tentunya minggu depan kita juga akan memberikan keterangan yang sama